Salam. Aku. Sok duduk. Di sini saja, Pak Ustadz. Berdiri, berdiri saja. Tidak baik atuh. Tidak.
Enak kelihatannya ngobrol sambil berdiri. Sok. Ini lepas dulu, Pak Ustadz. Ada apa?
Kum, ini gelasnya di luar, Kum. Saya pulang ya, Kum. Assalamualaikum.
Kum. Saya juga pulang ya, Kum. Assalamualaikum. Jaga kesehatan, Kum.
Semoga tidak terjadi apa-apa sama kamu.
Ya.
Si Aceng aneh, Mak.
Mak gak merhatiin?
Ngapain memperhatiin Aceng? Gak ada kerjaan.
Mak, ini mah serius, Mak.
Emak juga serius, Dang.
Apalagi sih yang ada di kepala kamu?
Mak udah panik setengah mati.
Gak taunya kamu patah bohongan.
Mak, tapi yang ini beneran, Mak.
Si Aceng tuh kayak.
Ah, bikin pusing aja.
Kamu bercandain orang tua terus.
Lama-lama kualat beneran kamu, Dang.
Sama Yati? Sudah. Apa?
Akang bilang nggak kalau saya.
Saya sudah punya istri, istri saya cantik. Ya kayak gitu.
Ceritain semuanya. Akang teh ngomongnya bagaimana?
Yati, jangan ganggu saya lagi.
Saya udah punya istri, istri saya cantik, saya sayang sama istri.
Bener teh Akang ngomong kayak gitu?
Biar tahu rasa dia, dasar perempuan pengganggu suami orang.
Yun, akang lapar nih.
Temenin makan yuk.
Iya, Iyun siapin ya, Kang.
Waalaikumsalam, Mak. Duduk, Mak.
Tuti gimana yo?
Ya begitu, Mak. Masih sedih, masih takut.
Tisna gimana? Masih mau ngambil cuti?
Ya pasti, Mak, orang kayak begitu.
Apa kamu gak bisa berembuk baik baik demi kebaikan Tuti?
Apalagi yang mau dirembukin, Mak.
Tapi kan gak bisa begini terus yo, kasihan Tuti.
Kita mikirin entut.
Kalau Kang Tisna mah ya mikir diri sendiri.
Ya namanya bapaknya yo. Besok-besok datang lagi ke sini.
Terus kalian ribut lagi, Tuti kabur lagi. Mau sampai kapan yo?
Tuti itu luar biasa loh yo.
Kemet aja nurut sama dia.
Gak satupun orang di Ciraos ini yang gak sayang sama Tuti.
Apa kamu mau besok anak kamu kabur kaburan gak jelas ke mana?
Terus dia jadi anak yang gak bener.
Ya gak mau lama, amit-amit.
Makanya ngalah sedikit. Ngobrol baik-baik sama Tisna.
Yoyo mah juga mau ngomong baik-baik, Mak.
Cuma yang Kang Tisnanya nggak bisa diajak ngomong baik-baik.
Tisna tuh mau ngejodohin Tuti sama badut kepala proyeknya dia itu, Mak.
Kalau kamu gak keberatan, Mak mau ngomong baik-baik sama Tisna.
Ya udah nanti kalau dia ke sini lagi, Yoyo suruh ketemu sama emak ya.
Kalau dia memang sayang sama Tuti, dia pasti mau denger omongan emak.
Kalau dia sayang sama Tuti, nggak bakal kayak begini kejadiannya.
Biar saya saja, Pin. Kamu pulang istirahat. Kamu kan udah capek seharian.
Gak apa-apa Bu Iin, sebentar kok. Andra juga lagi asik main, Bu Iin. Gak apa-apa.
Alhamdulillah enggak, Kang.
Pin, terima kasih ya. Kamu sudah jagain Barbara.
Yaudah, kita bawa anak-anak pulang yuk. Ayo.
Barbara pulang yuk. Sendalnya.
mari bu iin
Hati-hati.
pin makasih ya
Dasar fisik.
Kalian sudah pada kegedean. Siapa tahu bisa jadi langsing. Komandan teh mau kita punya postur.
Ideal, Pak Ustadz RW. Wah, itu sih terserah. Yang penting kampung aman. Assalamualaikum, Pak Ustadz. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam.
Aku. Sok duduk. Di sini saja, Pak Ustadz. Berdiri, berdiri saja. Tidak baik atuh. Tidak enak kelihatannya.
Ngobrol sambil berdiri. Sok. Ini lepas dulu, Pak Ustadz. Ada apa?
Ada kemungkinan Pak Ustadz, Kang Tisna itu masih suka sama Ciyoyo.
Terus hubungannya apa sama kamu? Ngapain kamu ngurusin yang begitu?
Hah?

Kamu yang begitu.